Sigit Setiawan dan Tiara Puspita tampak sumringah saat melangsungkan pernikahan di kantor KUA Sukaraja pada Jumat 22 Januari lalu.
Berbeda dengan pasangan pada umumnya, pasangan ini justru menggunakan ular sebagai mas kawin.
Ular tersebut berjenis piton albino dan ametistina.
Foto pernikahan mereka pun sempat viral di media sosial.
Mereka bersanding di pelaminan berkalung ular.
Sigit mengaku memilih ular sebagai mas kawin bukan tanpa alasan.
Mas kawin ular ternyata merupakan syarat yang diajukan sang calon istri sebelum mereka menikah.
oh gitu memang dulu yang mintanya ya
Sebenarnya pengen ular yang lain, cuman karena kok.
Kayaknya ini lebih menggoda, kata dia. Ini kebetulan peternaknya juga ada teman sendiri. Oh gitu. Jadi belinya juga nggak susah. Seneng sih, soalnya permintaan saya diturutin gitu. Oh gitu, memang dulu yang mintanya ya. Dari keluarga gimana? Nerima?
Pasangan pengantin baru ini berencana mengembangkan bisnis ternak reptil dan ular.
Mereka kini sudah mulai membuat kandang untuk ternaknya itu.